Gua hari ini nggak mau bercanda.
Jalan sempit gua ngalangin gua lu pada. Jalan gua aja lo. Rasain lo.
Waduh, ampun, Pok.
Ya. Lo jual ini. Kebetulan.
Kita pakai topeng dulu, Bang.
Ini buat abang.
Ini buat saya.
Kenapa, Bang? Gua nggak mau kelihatan culun.
Ini baru pas.

Lagi duduknya. Lu nggak ada.

ruange forme kenapa pas buat tanyain era keigap

Kenapa jawabnya lagi duduk?

Lo berani sama gue?
Gua.

Terima kasih, Kang Tisna.
Tolong menolong itu memang bisa bikin semua orang menjadi senang.
Nah, menurut buku yang saya baca,
Tolong menolong ada?
Boleh saya pergi?
Gua hari ini nggak mau bercanda nih.
Ayo.
Kebetulan ketemu lo di sini.
Bang Udin masih marah sama saya.
Ini gue bawain buat lo.
ini gue bawain buat lo
Yang kayak kemarin.
Kalau main di jalanan ganggu orang lain.
Pokoknya jangan main di jalan.
Emang ini jalanan kakak?
Tumben si Rojak.
Kenapa muka lu kusut gitu sih?
Udah kayak kain topok gua tau gak lo?
Pok gak bisa bantuin si Tati, Pok, ngurusin si catering.
Kemarin si Tisna nyuruh gua masak buat catering.
Mpok kenapa nggak mau?
Kenapa nggak bisa? Kan po jualan makanan.
tapi gue kagak ada waktu buat masaknya
Ih.
Dari mana lo? Dari warung. Oh, ngomong-ngomong sekarang di rumah lagi ngurus apaan? Biasa aja.
Kalau lu kagak sibuk nih, kalau.
Ojak tadi mau ngomong apa? Nggak jadi, Mil.
Ronron dijahatin sama dia.
Udah, pakai nangis lagi ah.
Apaan sih, Pur?
Eh, Pur, yang ada lu ngagetin gua.
Makasih Bang Ojak.